Masa mahasiswa dari berbagai universitas yang berdemo di depan kompleks gedung DPR.
Ramai-ramai menyingkirkan kawat duri yang menjadi penghalang ke gerbang DPR.
Masa meminta pagar dibuka agar bisa masuk menemui pimpinan DPR.
Di depan gedung DPR, Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Mahasiswa kompak menyanyikan yel-yel.
Mereka meminta gerbang DPR dibuka.
Mahasiswa pun kompak menarik kawat duri yang dipasang polisi di depan gerbang gedung DPR.
Kawat duri disingkirkan menggunakan tangan yang dilapisi spanduk dan kardus.
Setelah kawat duri tersingkir, massa kemudian merapat ke depan gerbang DPR.
Masa meminta pintu gerbang DPR segera dibuka.
Agar mahasiswa bisa menemui pimpinan DPR untuk menyampaikan aspirasi.
Menolak undang-undang seperti RUU KUHP, pertanahan, termasuk menolak undang-undang.

masa kemudian masyarakat dpr menerima pembukaan
Sebelumnya ratusan mahasiswa UNJ bersiap berangkat untuk melanjutkan aksi demonstrasi.
Di gedung DPR RI Jakarta Selasa siang.
Tuntutan bertujuan untuk menuntaskan reformasi badan eksekutif dan legislatif.
Serta penolakan revisi Undang-Undang KPK.
Ratusan mahasiswa Universitas Negeri Jakarta ini mulai bersiap.
Menuju gedung DPR dari kampusnya di Jalan Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur, Selasa siang.
Mereka ingin melanjutkan aksi demonstrasi dengan tuntutan yang sama.
Dengan demo.
Sebelumnya, para mahasiswa ini menuntut DPR menuntaskan reformasi.
Badan Eksekutif dan Legislatif, serta menolak RUU tentang KPK.
Yang telah disahkan oleh DPR.
Mahasiswa yang dilengkapi alma mater, bendera, spanduk.
Pengeras suara dan kendaraan seperti mobil dan truk ini.
Berangkat dari Jalan Pemuda melewati Cawang dan terus menuju Jalan Gatot Subroto.
Hingga finish di depan gedung DPR RI Jakarta Pusat.
sementara itu mahasiswa dari universitas negeri jakarta
Universitas Bung Karno di Salemba, Salemba melakukan aksi long march.
Ke depan Istana dan Gedung DPR MPR Jakarta Pusat.
Dengan berjalan kaki dan menggunakan dua bis Kopaja.
Puluhan mahasiswa UBK Long March dimulai dari Jalan Diponegoro.
Aksi ini dilakukan untuk menolak liberalisasi hukum.
Adili pelanggaran HAM berat dan wujudkan reformasi agraria sejati.
Serta rancangan undang-undang hukum pidana atau RKUHP.
Ratusan mahasiswa Esa Unggul berkumpul di depan kampus.
Untuk melakukan aksi unjuk rasa ke gedung DPR RI Selasa siang.
Para mahasiswa akan menuntut penolakan sejumlah undang-undang.
Yang akan direvisi oleh DPR RI.
Sejumlah persiapan mulai dari spanduk dan poster.
Telah disiapkan untuk melakukan aksi penolakan revisi sejumlah undang-undang oleh DPR RI.
Presiden Mahasiswa Universitas Esa Unggul Rahmat Effendi menilai.
Sejumlah draft revisi KUHP yang dibuat oleh DPR.
Banyak pasal karet dan merugikan masyarakat.
Selain itu, pada pasal 218 dan 219 tentang kebebasan berpendapat.
Dinilai mengekang demokrasi rakyat.
Usai berkumpul di depan kampusnya, ratusan mahasiswa akan menuju ke Senayan, Jakarta Pusat.
Untuk melakukan long march ke gedung DPR RI.
Aksi hari ini merupakan bentuk solidaritas kita.
Terhadap teman-teman kita juga yang sudah turun aksi.
Sempat di tanggal 23 September kemarin.
Kami bersama Aliansi Mahasiswa Indonesia tergabung untuk sama-sama kita memperjuangkan.
Hak hak kita, kita memperjuangkan apa yang sudah kita sepakati.
Salah satunya tentang supaya Presiden Joko Widodo menerbitkan Perpu.
Atas Undang-Undang KPK itu sendiri.
Kemudian masih banyak lagi agenda-agenda yang akan kita lakukan hari ini.
Kami akan tergabung dengan beberapa kampus.
Titik kumpul kita akan ada di TVRI, kemudian kita akan long march ke gedung DPR RI.